Empat kementerian berkomitmen akan berkoordinasi saat membuka kegiatan pembelajaran di sekolah pada masa pandemi COVID-19.
Sekretaris Jenderal Kemendikbud menyatakan kerjasama ini dilaksanakan dengan tahapan yang berkelanjutan.
Antara Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Kesehatan, dan Kementerian Agama.
Ainun juga memaparkan peran masing-masing kementerian dalam tahapan pembukaan sekolah. Dan kalau ada masalah di sana, kemudian
Terutama mengenai kriteria-kriteria sekolah yang layak untuk dibuka kembali.
Berdasarkan surat keputusan bersama empat kementerian versi terbaru.
Sekolah yang diperbolehkan buka adalah sekolah yang berada di zona hijau dan kuning COVID-19.
Serta wajib mendapat persetujuan dari gugus tugas penanganan COVID-19 daerah atau Pemda setempat.
Pemda itu kan Menteri Dalam Negeri, dalam rangka pelaksanaan pembelajaran tatap muka di sekolah-sekolah.
Yang di bawah Dinas Pendidikan, baik kabupaten maupun kota maupun di provinsi.
Nah, Kementerian Kesehatan tentu akan minta dinas-dinas kesehatan untuk mendukung keperluan keperluan sekolah.
Dalam hal menjaga kesehatan itu.
Misalnya Dinas Kesehatan.
Ikut mengecek ya tentang kesiapan fasilitas kesehatan.
Tadi Mbak Inesa juga menyatakan itu kesiapan itu apa secara spesifik.
Misalnya kita perlu cek, atau sekolah dinas itu perlu cek.
Sekolah itu punya tempat cuci tangan atau tidak.
Kemudian ada proses untuk membersihkan fasilitas-fasilitas umum.
Misalnya handle pintu dibersihkan setiap berapa jam.
Karena itu kan dipegang tuh.
Kemudian bagaimana mengatur siswa dari rumah.
Datang ke sekolah, kemudian masuk sekolah.
Proses pengelolaan jamnya bagaimana.
Pastikan tidak ada istirahat yang membuat mereka berkumpul.
Hal seperti itu dicek.